Gak usah didengerin, Mak.
Kok lu pada bisa tukeran makanan begitu?
Si Indro pengen makan bubur kacang hijau gua.
Gue pengen makan ketoprak si Indro.
Gue pegangin ya.
Beres, Ci.
Ini benerin lampu mati, Be.
Erot, mestinya lu kan yang punya rumah.
Tadi gue udah naik, kaki gue gemeteran.
Gue turun lagi dah.
Udah tua sih lu ya.
Eh, Belekok, lu ngajak gua?
Jangan berantem di situ atuh, nanti saya jatuh.
Kamu suka olahraga apa?
Kamu gak pernah cerita ke aku kalau kamu suka main sepak bola.
Kalau kamu sukanya olahraga apa?
Aku gak pernah lihat kamu jogging.
Udah denger belum?
Babe jangan kaget ya.
Emaknya Neng Tati katanya ada yang ngajakin nikah.
Temennya SMA itu, Be.
Nerima lagi, Be. Begitu.
Makanya lo, Im, jangan suka pilih-pilih tebu.
Kasian dah lo, Im.
Lu belain Naim? Oke.
Babe, habis dari mana, Be?
Gue titip gerobak bentaran ya.
Situ mau ke mana, Man?
Perut gue mules banget. Gue mau setoran dulu.
Det, saya mau nyobain bubur kacang hijau boleh enggak?
Boleh, tapi bayar.
Kalau barter aja gimana?
Ya, saya makan bubur situ, situ makan ketoprak saya.
Aku masih nyimpen uang 20.000 deh.
Tapi kok nggak ada ya?
Tadi di pengajian banyak ibu-ibu yang ngegosipin emak sama Om Herman.
Yang katanya Om Herman keseringan ngapel lah.
Terus katanya emak keseringan diajak pergi pergi keluar lah.
Mak kesel dengernya.
Biarin aja, Mak.
Pasti mereka iri karena emak.
Nikah lagi sama Om Herman.
Terus mungkin juga mereka iri.
Karena Tati mau punya babe lagi.
Gak usah didengerin, Mak.
Kok lu pada bisa tukeran makanan begitu?
Iya. Si Indro pengen makan bubur kacang hijau gua.
Gue pengen makan ketoprak si Indro.
Jadi dah kita tukeran.
Dok, bagi gua ketoprak sepiring ya.
Tukeran sama kue HP gimana?
Maaf, Mang, saya nggak suka.
Tat, ikut emak sebentar yuk.
Ke rumahnya si Yanti.
Nengokin anaknya yang lagi demam.
Emak aja deh, Tati nunggu di rumah aja.
Nanti kalau ada yang datang ngambil pesanan gimana?
Mas sendirian ke sono ya?
Eh, tuh kue sisanya.
Mak bawa deh buat anaknya si Yanti.
Ini kan buat ngemilnya Tati, Mak.
Babe mau dibikinin kopi ya?
Iya, jangan pakai gula.
Surti ke dalam dulu ya, Be.
Ampun dah, sepi banget nih hari.
Aku mau beli bubur kacang hijau. Kalau aku ketoprak.
Aja deh. Aku juga deh kalau juga deh.
Mau beli bubur ya? Ayo sini.
Bang, aku beli bubur kacang hijaunya satu.
Seperti biasa kan, santannya banyak, ketannya sedikit kan?
Enggak deh, hari ini aku pengen bubur kacang hijaunya aja sama santannya sedikit.
Siap. Tunggu ya.
Kalau adik topraknya satu apa dua?
Satu, tapi kerupuknya jangan banyak-banyak ya.
Maksudnya kerupuknya dikit aja gitu.
Abang gimana sih? Kan tadi aku udah bilang.
Kalau kerupuknya itu jangan banyak-banyak, bukan berarti sedikit.
Kalau ada ini, berapanya berapa?
Aku nggak suka kue apa?
Duduk dulu, Neng, duduk dulu.
Ya, makasih.
Beli telur ayam kampung di pasar.
Lu beli telur ayam kampung buat apaan sih?
Ya buat dimakan atuh Pur, masa buat pajangan?
Udah dibawa ke dokter belum si kecil?
Udah, Mak. Tadi udah dibawa ke puskesmas.
Udah dikasih obat demam sama dokter.
Itu anaknya lagi tidur, Mak.
Syukur dah kalau begitu.
Yan, lo tau kan temen emak yang suka main ke rumah?
Iya tahu, Mak. Kan waktu dia datang saya suka ada di rumah emak.
Emang kenapa, Mak?
Om Herman udah minta emak jadi istrinya.
Alhamdulillah, Mak. Saya ikut senang ya, Mak.
Kalau menurut lo, Om Herman gimana?
Baik orangnya, Mak. Perhatian dan penyayang.
Ya udah deh kalau gitu. Mbak pulang dulu ya.
Kok buru-buru, Mak?
Takut gangguin tidurnya si kecil.
Ya.
Dan bisa awet sampai tua.
Ini Mi, beli telur ayam kampung sama madu. Oh, telurnya mau dimakan pakai madu gitu?
Iya Mi, biar tokcer, biar segera punya dede bayi. Ih, si Piping.
Menit. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Pak Odi. Mari. Iya.
Masya Allah, Tis. Kamu beli madu di mana? Tadi ada yang jual keliling, Pak. Emangnya kenapa? Ah, ini.
Madu palsu atuh, Tis. Madunya mah cuma sedikit dicampur gula merah. Ah, kamu mah ketipu, Tis. Bapak tahu.
Dari mana kalau ini madu palsu? Coba lihat nih.
Tuh. Madunya kan langsung larut dalam air. Berarti ini madu palsu. Kalau madu asli, kalau
Dituang ke dalam air akan tetap menggumpal, Tis. Kamu mau bilang-bilang dulu sama bapak kalau mau beli.